Jangan panggil emak dong. Kalau di sini panggilnya Bro Suha.
Terima kasih, Bro Suha.
Berusaha mau pilih lagu.
Iya, ini saya sudah bawa kaset.
Ceng, ganti, Ceng, ganti, Ceng.
Jangan panggil ceng atuh, Mak.
Kenapa sebentar-sebentar melihat telepon?
Melihat telepon sebentar-sebentar. Ada apa kamu, Ceng?
Gak ada apa-apa, Pak.
Benar tidak ada.
Benar, Pak.
Idan, selama kamu teh nikah sama Neneng, kamu teh anak bapak.
Nanti kamu bilang bisnis kamu meledak, nggak taunya rumah kegade.
Di luar ada masalah besar.
Enggak lah, Pak.
Gak mungkin Idan seperti itu.
Ini mah bener, Idan lagi bisnis.
Lagian Idan mah gak ada masalah, Pak.
Terus kenapa kamu tuh ngeliatin HP terus?
Gak ada apa-apa, Mak.
Idan teh lagi nungguin telepon dari rekan bisnis Idan. Oh. Mams. Mau ke mana kamu tuh terapi begini? Aku mau pergi ke pestanya anak muda, Mams. Aku pergi dulu yuk. Anak muda apaan sih tahu Mama?
Ayub. Jadi Moms pasti nggak diundang, kan? Iya emang nggak diundang, tapi pesta apa? Acara apa? Pestanya Opa Sain, Moms. Opa Sain anak muda dari mana sih, Tut? Yang ada juga dia paling tua se-Ciraos, Tuti.
Ya tapi Opa Sain pernah muda, Moms.
Pokoknya kamu gak boleh pergi.
Di rumah aja, nggak usah ke mana-mana.
Ngapain sih, Tut?
Ke pesta orang tua udah pada uzur begitu. Ah.
Pokoknya nggak boleh pergi.
Di rumah aja, gak usah ke mana-mana.
Moms tuh gak tahu yuk.
Kalau katanya opa Ustadz Kemet, kita itu wajib datang kalau diundang.
Ya terang aja wajib datang.
Orang dia ada di situ.
Tuh, pokoknya enggak.
Kamu gak boleh pergi.
Di rumah aja temenin mama.
Orang udah dandan cantik-cantik juga.
Kalau di sini panggilnya Bro Suha.
Terima kasih, Bro Suha.
Berusaha mau pilih lagu.
Iya, ini saya sudah bawa kaset.
Jangan panggil ceng atuh, Mak.
Manggilnya Bro Aceng.
Kamu berani merintah mak?
Enggak, Bro Suha.
Cepet atuh.
Iya, Bro Suha, sebentar.
Satu, dua, tiga.
Terbang tinggi di awan.
Jauh tinggi sekali.
terbang tinggi di awan
Bapaknya lagi ke rumah kakek Sain.
Sebentar doang kok, Om.
Bapak juga bawa motor.
Mau Febri panggilin?
Oh, nggak usah, Pep.
Nanti kalau bapak sudah pulang.
Bilangin, Om Koswara nyariin.
Sain mah seleranya.
Musik apa saja yang dia putar.
Bapak mau ke rumah Sain dulu.
Kamu jangan ke mana-mana.
Jaga rumah.
Kenapa HP-nya dimatiin?
Terbang tinggi di awan.
Kita berdua mau pulang dulu ya, Bro. Sayang. Puasain Mak Suha, saya pulang dulu ya. Assalamualaikum.
Kita pulang aja deh. Nggak kali dengerin. Yuk. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Layang-layang yang ku sayang.
Jauh tinggi melayang.
Jadi ingat masa kecil kita di Cibarengkok ya, bro.
Tapi kamu teh nggak kayak perempuan, kayak laki-laki.
Main layangan, lari-lari. Kamu juga nggak seperti laki-laki. Kamu teh pendiam, maunya.
Mengangon kerbau di sawah. Minum.
Enak ya waktu tinggal di kampung. Bisa main ke sawah, bisa lari-larian.
Sekarang mau manjat pohon susah, dipagerin.
Udaranya juga ya masih sejuk sekali.
Terus kalau malam, wah, ada suara suling.
Si Kemet tuh, pinter sekali dia main suling.
Iya, dulu mah kita bebas main di mana aja.
Kita mau ke mana aja nggak takut diculik orang.
Kalau malam Minggu ada wayang golek.
Saya tak ingat kalau Cepot keluar.
Saya mah ketawa sampai terkencing-kencing.